Usaha kuliner menjadi salah satu bisnis yang diminati oleh anak muda saat ini.
Terutama kuliner kaki lima yang dijajakan dengan harga terjangkau.
Dan Pasar Lama Tangerang, Banten sudah lama terkenal dengan aneka jajanan kaki limanya.
Harga yang murah dan rasa yang lezat tentu menjadi daya tarik utama para pembeli.
Salah satunya adalah steak ayam yang dijajakan di kios kaki lima ini.
Steak menggunakan bagian paha ayam file sehingga teksturnya empuk dan juicy.
Seporsi dijual seharga Rp25.000 lengkap dengan kentang dan buncis.
Aku taunya tadi kan baru lewat sih, terus kebetulan cara masaknya lumayan unik gitu. Terus jadi, kok ini apa yang ngebul-ngebul gitu loh.
Terus pas disamperin ternyata kayaknya oke deh kalau misalnya untuk dicoba gitu kayak gimana rasanya.
Usaha stek ayam ini dimiliki Ardi.
Pemuda 24 tahun ini mengaku usaha kuliner pertamanya sempat gagal.
Namun kini ia berhasil membuka dua kios di Pasar.
Dalam sehari, Ardi mengaku meraup omset sekitar 1 hingga 2 juta rupiah.
Jualan di sini es bubble boba. Ya, boba nyampe 3 tahun di sini karena banyak saingan ya.
Ayam ini baru jalan 2 tahun.
Suka dukanya kalau hujan aja, Kak.
Kalau hujan itu pengunjungnya nggak ada.
Sukanya kalau jualan rame lah habis.
Ya tipsnya mah kalau pengen usaha ya harus yakin aja, Kak.
Ya, mau sepi, mau rame jalanin aja.
Yang penting yakin gitu.
Ardi menegaskan bahwa dalam menjalankan usaha kuliner.
Pengusaha harus mampu melihat peluang bisnis di sekitar.
Selain itu, harus rajin dan tekun menjalankan usaha.
Ardi sendiri punya mimpi untuk melebarkan usaha kulinernya hingga ke pusat perbelanjaan atau mal.
Tak hanya jenis makanan berat yang dapat mendatangkan cuan.
Seperti usaha seorang pemuda di Depok, Jawa Barat berikut ini.
Ia membuka usaha kue lumpur bakar di daerah Sukmajaya, Depok, Jawa Barat.
Kue ini terbuat dari adonan telur, santan, dan pandan yang dibakar dengan arang briket.
Aromanya khas dengan tekstur sedikit garing di luar dan lembut di dalam.
Penganan khas Sidoarjo ini dijual mulai dari Rp3.500 hingga Rp4.500 per buah.
Aku kan pencinta kue lumpur ya.
Kue lumpur tuh kan biasanya katanya dikukus apa dipanggang gitu.
Ini dibakar dong.
Jadinya aku, "Wah, di mana tuh?"
Dikasih tahu alamatnya di sini, langsung meluncur.
Usaha kue lumpur bakar ini dimiliki oleh Abdul Rahman.
Pemuda berusia 24 tahun ini baru memulai usahanya bulan Juli 2000.
Kini, Abdul sudah punya 4 cabang di Depok dengan omset lebih dari 2 juta per hari.
Ngelihat apa namanya peluang usahanya juga di sini belum ada sih kue lumpur yang setradisional ini.
Makanya kita coba peruntungannya buka di sini dan responnya sih alhamdulillah bagus gitu.
Kalau misalnya ada niat tuh, ada kepikiran apa, jalanin aja dulu.
Doa sama ridho orang tua sih yang paling penting gitu.
Abdul menambahkan, ia mulai belajar bisnis sejak menjadi reseller sepatu saat masih kuliah pada tahun 2015.
Jadi bagi Anda para pemuda, peluang bisnis di dunia kuliner masih terbuka luas.
Ardi dan Abdul bisa menjadi contoh jika tekad dan kemauan yang kuat dapat mendatangkan cuan yang berlipat.